Sekarang Keisha udah lahir.
Ini saatnya aku untuk menceraikan Elsa.
Ingat, Elsa baru aja melahirkan anak kamu.
Kalau soal Keisha. Ya Allah, apa yang akan terjadi pada rumah tanggaku?
Benar-benar sembuh. Itu mobil Om Irfan. Jadi ternyata kamu di rumah Om Irfan, Din.
Gak ada siapa-siapa di sini, Al.
Terus sekarang Andin di mana?
Dia nggak bilang mau pergi ke mana.
Mungkin harus nginep di hotel.
Saya juga nggak tahu.
Saya tuh udah duga Om Irfan.
saya gak tahu
Takut, Nin.
Saya takut Om Irfan mempengaruhi pikiran kamu.
Dan membenci saya.
Dibenci sama kamu.
Perpisahan pasti dihindari oleh mereka yang saling mencintai.
Maafkan aku karena tetap pergi, Mas.
Agar kita tidak saling menyakiti.
Di dalam hati.
Cinta ini tidak pernah mati.
Berhati-hatilah dengan Om Irfan.
Jangan terlalu percaya.
Kenapa Mas Al tiba-tiba nyuruh aku waspada sama Om Irfan?
Apa Mas Al udah tahu aku tinggal sama Om Irfan?
Om Irfan emang bikin aku curiga juga sih.
Aku sangat meragukan kata-katanya.
Memang menyimpan dendam.
Yang begitu besar kepada kami semua.
Stay dulu karena masih ada satu pertanyaan yang
Bukannya Ibu udah suruh Dennis untuk menyelidiki Jessica, Bu? Ya, mungkin harusnya.
Ibu sudah tahu soal keluarga Jessica. Ya, soal Jessica.
Jessica sekretaris suami saya. Apa ada hal lain yang Pak Sanusi
Ketahui dan belum diceritakan kepada saya, Pak?
Gue gak dapet jawaban apa-apa dari Randy.
Suara ini kayaknya gue kenal.
Mirip sekali sama Om Irfan.
Kalau emang benar Jessica anak dari Om Irfan.
Apa aku tanya Andin aja? Andin kan lagi di rumah Om Irfan.
Jadi Andin bisa bantu cari tahu.
Katanya HP kamu ketinggalan taksi online.
Ya, Mas Al yang nemuin. Karena tadi ketemu Mas.
Langsung balikin ke aku biar bisa kabar-kabaran.
Sebentar ya, Om.
Kamu kan lagi di rumah Om Irfan. Bisa nggak kamu cek, Nin? Apa benar Jessica sekretaris papa saya adalah anak Om Irfan sepupu kamu?
Posisinya di mana?
Karena gue gak ngasih ruang buat dia. Aduh.
Terus gimana caranya?
Aku minta bantuan sama Andin buat selidikin ya.
Ya udahlah.
Nanti aja gue cari alasan lain.
Sana.
Jaga kesehatan kamu.
Nih, Mas Al cuma bilang.
Untuk aku jaga kesehatan.
Ya udah Om, aku harus balik ke kamar dulu ya.
Takutnya Rena bangun.
ya aku mau
Kalau saya mau melanjutkan dendam ini.
Harus saya pastikan Andin ada di pihak saya.
Sekarang Keisha udah lahir.
Ini saatnya aku untuk menceraikan Elsa.
Kalau ngomong tuh kamu pikir dulu, Noh.
Elsa baru aja melahirkan anak kamu.
Kalau soal Keisha.
Aku pasti akan merawatnya, Pak.
Aku akan bertanggung jawab.
Full terhadap Keisha.
Elsa di penjara.
Aku akan tetap bawa Keisha.
Biar Elsa bisa ketemu.
Aku akan coba seadilnya untuk bagi perhatian buat Keisha juga.
Tapi kalau soal mempertahankan rumah tangga aku.
Rasanya sangat susah, Pak.
Sudah tidak ada lagi cinta di antara kita.
Apa yang sudah dilakukan Elsa?
Benar-benar merusak kepercayaan aku, Pak.
Walaupun aku udah berusaha mencoba sebelumnya, tapi.
Rasanya mustahil, Pak.
Jangan membuat keputusan.
Dalam keadaan emosi.
Minta petunjuk Allah.
Jangan gegabah seperti kamu menceraikan Andin dulu, ya.
Ambil pelajaran dari kejadian dulu itu.
Waktu itu saya sudah pernah cerita.
Dan saya memang benar-benar nggak tahu banyak soal Jessica.
Ya, saya tahu itu Pak Sanusi pernah cerita ke saya dan Al.
Tapi mungkin ada hal lain.
Yang dulu Bapak tahu dan belum diceritakan kepada saya.
Sekali lagi saya minta dengan amat sangat, Pak Sanusi, please.
Tolong ceritakan ke saya.